Menteri Komunikasi dan Informatika Republik Indonesia Rudiantara mengimbau masyarakat pengguna media sosial untuk tidak menebar hoax, provokasi, ujaran kebencian, serta SARA.
Ia juga menambahkan pembatasan akses internet tidak akan terjadi jika tidak ada peningkatan penyebaran hoax.
Hal tersebut disampaikan Menkominfo Rudiantara saat menghadiri Rapat Kerja Nasional Asosiasi Penyelenggara Jasa Internet Indonesia di Medan, Sumatera Utara, Rabu pagi.
Dari grafik pantauan Kemenkominfo, terjadi tren penurunan penyebaran hoax dan ujaran kebencian pasca pemblokiran akses yang sebelumnya dilakukan pemerintah.
dari grafik pantauan kemenkominfo terjadi tren penurunan penyebaran hoaks dan ujaran kebencian pasca pemblokiran akses yang sebelumnya dilakukan pemerintah